Kita ke informasi selanjutnya.
Komisioner KPK terpilih periode 2019-2023 Lili Pintauli Siregar menyatakan dukungannya terhadap revisi Undang-Undang KPK.
Menurutnya revisi Undang-Undang KPK akan lebih berfokus dalam pencegahan korupsi.
Yang menjadi perdebatan, Lili mengaku setuju dengan poin adanya SP3.
Namun Lili menggarisbawahi adanya dewan pengawas.
Di mana pihaknya masih menunggu kepastian struktur Dewan Pengawas.
Dan menyarankan agar Dewan Pengawas tidak mengurusi teknis kinerja KPK.
Di fit and proper test ada pertanyaan terkait beberapa hal revisi.
Nah, saya pikir itu revisi baik.
Mungkin pemerintah karena program ke depannya adalah proses pencegahan.
Kita mendukung karena tujuannya adalah bagaimana meminimalisir korupsi untuk jangka panjang.
Jadi tidak instan sebetulnya ya.
Saya setuju sih sebetulnya untuk beberapa poin.
Tapi untuk yang lain saya pikir kita akan melihat.
Karena ini kan masih dibahas oleh pemerintah bersama DPR.